Meski saat ini kasus COVID-19 di Kota Semarang melandai, Wali Kota Semarang Hendrar.
Prihadi tetap meminta warga untuk tidak lengah dan selalu menjalankan protokol kesehatan. Terlebih
Sebelum pelarangan mudik diberlakukan pada 6 Mei lalu, sudah banyak warga dari area Jabodetabek yang
Masuk ke Kota Semarang yang beberapa di antaranya tidak terpantau kondisi kesehatannya. Diharapkan.
Dengan banyaknya tempat yang menggelar sholat Id, warga memiliki banyak pilihan untuk menjalankan.
Ibadah. Sholat idnya boleh, tapi pasti tidak di dalam sebuah kumpulan yang luas seperti di Simpang 5. Saya
Matur sama Pak Yai Daroji Baitur Rahman, Pak Yai nanti sholatnya di dalam masjid aja. Semua musola, masjidnya ada di kampung saya.
Minta untuk mengadakan sholat Id. Supaya apa? Supaya pilihannya tuh yang dekat rumah tuh banyak.